Kamu orang pertama yang saya rekrut.
Sebelum gabung sama saya, cita-cita kamu apa?
Dulu saya pengamen.
Saya mau jadi seperti Iwan Fals.
Tapi kan Akang tahu sendiri.
Saya belum jadi seperti Iwan Fals, gitar saya udah hilang.
Malu sama yang lain.
Keroyok 20 orang, kamu ternyata masih hidup.
Saya dibawa ke ahli patah tulang, kelas 1 di Cimandi.
Iga, tangan, sama belikat saya yang remuk.
Berhasil diservis, bos.
Sudah jadi orang kaya.
Gimana kabar anak buahnya?
Bebe pengen punya motor matic bukan buat gaya.
Kalau Bebek mau pergi-pergian, nyetop angkot jarang ada yang mau berhenti.
Supir angkot gak mau rugi.
Bebek bayar satu tapi tempat duduk yang kepake dua.
Pokoknya kalau Papa belum bisa beliin.

bapak gak usah pulang
Buka dong, Bebe.
Kang Bahar sudah pensiun.
Akang dengar si Jamal sudah keluar dari kurungan.
Hati.
Dia itu bakal bikin perhitungan tuh.
Berapa kekuatan kita.
Kita.
Kembali ke masa lalunya.
Kang Bahar sudah lama pensiun.
Sudah lama tidak jadi bos saya lagi.
Tapi dia tetap jadi panutan.
Miskin tanpa cita.
Dia mampu berjuang untuk hidupnya.
Keluarganya, dan orang-orang di sekitar.
Cesi ada, Mak?
Esi, ada Ici.
Ya Edoh, Mak.
Kamu orang pertama yang saya rekrut.
Sebelum gabung sama saya, cita-cita kamu apa?
Dulu saya pengamen.
Saya mau jadi seperti Iwan Fals.
Tapi kan Akang tahu sendiri.
Saya belum jadi seperti Iwan Fals, gitar saya udah hilang.
Sebenarnya saya malu.
Tapi saya nggak tahu mau minta tolong sama siapa lagi kalau bukan sama Cesi.
Kasih tahu Kang Emus, ajak suami saya kerja.
Sebelum gabung sama saya, cita-cita kamu apa?
Siap mau jadi tentara?
Masih punya cita-cita jadi tentara?
Sudah saya turunkan, cuma jadi security aja.
Saya tidak mungkin ikut tes jadi tentara.
Makanya jangan suka makan permen sama males sikat gigi.
Kalau sering makan permen, enggak, Kang.
Suami saya itu kan kerjanya freelance.
Ceu Edo tahu gitu freelance itu apa?
Kamu bergabung diajak Komar, kan?
Bergabung di sini jadi seperti ini bukan cita-cita kamu, kan?
Saya mau jadi petinju, Kang. Mau ikut Porda.
Mau jadi juara di Porda.
Iya, Kang. Terus jadi juara nasional, terus juara SEA Games.
Enggak, Kang. Mau sampai SEA Games aja.
Nggak mau olimpiade.
Keras kepala kamu.
Maaf Ceu Esih, saya mah nggak perlu ngerti freelance itu apa.
Yang penting suami saya.
Ajak kerja sama Kang Mus. Kerja jadi freelance.
Kamu mau di terminal seumur hidup kamu?
Ternak lele, Kang?
Aktivitas percopetan yang di kalangan internal kita nanti akan disebut sebagai operasi akan berjalan dengan mudah dan aman apabila dilakukan secara teamwork.
Kamu boleh terus di terminal, tapi jangan terus jadi tukang tagih uang jago ke supir angkot.
Sewa satu lapak di pinggir dalam terminal dekat pintu keluar.
Karena kamu hitam manis, saya kira kamu cocok jualan dodol Garut.
Belum ada modal, Komandan.
Ceritanya kita sedang di dalam angkot.
Nang, tugas kamu memonitor situasi dan kondisi di dalam angkot.
Kalau sudah kondusif, kamu kasih kode ke saya yang akan menjadi eksekutor.
Arman ceritanya kamu korban.
Terus saya akan beraksi seperti ini.
Kamu sudah tiga kali disikat teman kamu sendiri.
Untung kamu masih panjang umur.
Sekarang saatnya praktek kerja lapangan.
Kalau anak kamu nanya begitu, kamu gak bisa jawab.
Itu juga persoalan saya.
Kalaupun kita bisa menjawab, kita belum bisa menjawab dengan jujur.
kamu bisa menjawab dengan jujur
kamu bisa menjawab dengan jujur
Belum ada jurus atau rumus yang bisa digunakan untuk memastikan angkot mana yang akan menghasilkan.
Kita hanya bisa berharap pada keberuntungan.
Saya nggak mau nyebut nama panggilan kamu.
Nama asli saya Firmansyah Fitra.
Sekedar buat.
Menghangatkan suasana.
Rhoma Irama pernah bicara dalam sebuah lagu.
Tak akan kureguk lagi dan tak akan kuminum lagi walau setetes.
Coba sekarang kamu bicara seperti Rhoma Irama.
Tak akan kureguk lagi dan tak akan kuminum lagi walau setetes.
Itu janji kamu sama diri kamu sendiri.
Kapan keluar dari penjara?
Sekarang kerja apa?
Kalau cuma deket mah, buat apa naik angkot?
Mah, minta uang. Neng mau ke Cihampelas.
Kamu ya, pulang bukannya assalamualaikum malah minta uang.
Neng tadi udah assalamualaikum, tapi mama nggak jawab.
Kamu ada rencana mau ke Bandung gak Sabtu Minggu ini?
Cucu-cucu papi dibawa nggak?
Kan Kinasi ke sana mau nganterin cucu-cucu papi.
Papi kan kangennya sama cucu, bukan sama anak.
Ih, kamu jangan cemburu atuh sama anak. Ah.
Adik adik kamu, Kinanti, Kirani, diajak juga.
Papi tunggu ya.
Kalau mau rame, lempar-lemparin aja tutup panci.
Kalau dagingnya kegunting gimana?
Kok yang datang kamu?
Neng mau minta uang.
Beli celana.
Masa beli celana cuma 100?
Ini mah cuma buat berangkat aja.
Kenapa harus pakai taksi?
Nggak, naik angkot aja.
Cihampelas jauh, Mama.
Ya biar jauh juga masih bisa pakai angkot.
Enakan pakai taksi.
Akang jangan terlalu manjain anak.
Akang kan pernah bilang.
Akang gak mau anak kita seperti Akang dulu.
Mau apa-apa susah.
Mau ke mana mana susah.
Karena nggak ada uang.
Ya, tapi bukan berarti nggak ada remnya.
Lihat wajah Akang. Nggak kelihatan lagi serius juga.
Boleh nggak curhat?
Istri saya minta dibeliin motor metik.
Ya dibeliin aja tuh, Kang.
Emak minta dibeliin TV.
Kita kan udah punya TV.
TV kita kurang gede.
Kalau Kang Komar curhat sama saya, sama Johnny, nggak bakal ada solusi.
Kang Komar harusnya curhat sama Kang Mus.
Telepon aja, Kang.
Waduh, saya keduluan.
Jangan-jangan Kang Mus tahu Kang Komar mau curhat tapi nggak punya pulsa.
Kamu survei ke beberapa toko elektronik.
Di mana ada TV yang paling gede.
Sekalian tanya harganya berapa.
Kang Mus mau beli TV.
TV yang paling gede.
Kang Mus mah enak ya.
Sekarang banyak uang.

Lupa kamu.
Aku pulang dulu ya.
Ini keren deh.
Aku nggak boleh pakai celana yang gini sama mama.
Ini gaul tahu. Mama aku kan gak gaul.
Beliin Mick Jagger sepeda.
Malu kan, Ma, kalau setiap pulang sekolah Mick Jagger harus diboncengin terus sama Keith Richard.
Di sini ukuran TV yang paling gede berapa?
Mick Jagger minta dibeliin sepeda tuh.
Dia mau beli celana jeans seperti si Neng.
Beli TV seperti emak.
Ce Edo minta suaminya diajak kerja sama Akang.
Terus makannya dari mana?
Ceu Edo yang kerja.
Tapi cuma bantuin tetangga, cuci, setrika.
Kadang-kadang juga bantuin masak di tempat hajatan orang.
suaminya di mana
Suaminya Ce Edo itu udah kurang cerdas, pemalas juga.
Kalau mau, mending Ceu Edohnya aja yang kerja.
Ceu Edo ikut kerja sama Akang?
Bukan ikut Akang.
Nyuci, nyetrika, masak.
Balik lagi jadi penari latar.
Buat ngisi kekosongan aja, Bos.
Gak ada tempat di jalan.
Ditolak, balik ke pasar.
Nggak coba ke terminal?
Sayanya yang gak mau.
Berarti tempat kamu di sini.
berarti tempat kamu disini
Terima kasih, Bos.
Kita tadi sudah dapat arahan dari komandan.
Kalau kita terus-terus di sini.
Kita nggak bakal ada perubahan.
Gak bakal ada kemajuan.
Dari mana-mana banyak yang cari kaos ke Bandung.
Bikin kaos di Bandung.
Saya dari tadi udah berhayal.
Jadi bos sablon.
Saya juga udah berhayal.
Punya toko oleh-oleh makanan khas Jawa Barat.
Kalau saya bukan berhayal lagi.
Tapi sudah punya planning.
Buat ternak lele.
Kalau usaha Kang Gobang sukses,
Nanti kita panggil Haji Leo.
Saya mau aktif latihan lagi.
Kamu udah mantep mau jadi petinju?
Saya pengen punya kebanggaan.
Kalau saya cuma jadi security.
Jadi security itu bukan cuma.
Gak semua orang bisa jadi security.
Cuma orang yang punya keberanian.
Dan punya tanggung jawab.
Kang Bahar sudah pensiun. Muslihat naik tahta. Terus kita jadi apa?
Saya masuk kurungan lagi. Kamu dibikin remuk.
Kamu nyaris melambai. Kita seperti kelapa, dikupas, diparut, diperas, terus dibuang ke tempat sampah.
Kita sampah. Planning saya, setahun lagi saya sudah nggak di sini.
Saya sudah fokus jadi peternak lele. Tapi masih bakal main ke Bandung kan? Pasti, kan.
Di sini banyak teman, banyak saudara. Jangan lupa mampir ke tempat saya, Bohim Clothing.
Nanti saya kasih kaos gratis. Sebelum pulang, mampir ke toko saya. Ambil oleh-oleh. Kalau.
Kamu udah jadi petinju hebat, jangan sombong. Justru saya mau sombong. Kok gitu? Kalau
Orang hebat kan biasanya sombong. Kalau orang hebat nggak sombong, itu lebih hebat. Kalau gitu,
Saya mau jadi yang lebih hebat aja. Mantep. Saya ngefans sama kamu. Mau foto bareng nggak? Boleh.
Lagi ya, sekali lagi.
Kita jangan terima kekalahan itu begitu saja. Kita harus bikin perhitungan.
Kekuatan kita nggak seimbang. Iya, Bos. Itu kalau kita pakai otot. Kita pakai otak.
Kang Bahar sudah terlanjur jadi sejarah. PR kita sekarang sudah jauh lebih gampang.
Cuma bikin.
Saya atau cuma diam di tempat sampah. Terserah.
Sakit kepala 6 huruf.
Iya. Saya belum bisa beliin istri saya motor metik. Anak saya udah minta beliin sepeda. Sebentar, Kang. Tadi.
Nah, ini kendaraan roda dua yang dikayuh. Sepeda.
Mana si Iwan? Barusan katanya mau ngecek situasi pasar.
Mama pulang ke Banjaran, kasian bapak gak ada temennya.
Berarti sekarang kamu sendiri?
Kata si Joni lagi ngecek situasi pasar.
Ngecek situasi pasar apa ngecek Yuyun?
Saya kebetulan barusan lewat, terus ngobrol sebentar.
Nih, kalau mau ngomong sama Supardi aja.
Daripada di sini sendirian, kenapa Bapak nggak ke Jakarta aja ya?
Buat apa Bapak ke Jakarta?
Kalau nggak ada urusan.
Maksudnya, kenapa Bapak nggak tinggal sama Teh Kinanti, Teh Kirani, atau Teh Kinasi aja?
Teh Kinanti itu di Jakartanya kos. Masa bapak kos?
Bukannya mau apa.
Masa kamu gak tahu sama perasaan diri sendiri?
Kang Komar bingung juga.
Teh Kinanti kenapa kos?
Kenapa nggak tinggal sama Teh Kirani atau Teh Kinasih aja?
Jakarta itu provinsi luas.
Ada Jakarta Timur, ada Jakarta Barat, ada Jakarta Selatan, ada Jakarta Utara, ada Jakarta Pusat.
Jadi sama-sama tinggal di Jakarta itu belum tentu dekat.
Bisa seperti yang satu di Bandung, yang satu di Tasikmalaya.
Nah, tempat kerja Teh Kinanti itu jauh dari rumah Teh Kinasih, jauh dari rumah Teh Kirani.
Jadi Teh Kinanti mau gak mau harus kos.
Amin jelasinnya kepanjangan deh.
Bilang aja tempat kerjanya Teh Kinanti itu jauh.
Teh Kinasi sama Teh Kirani kan punya rumah.
Kenapa Bapak nggak tinggal sama Teh Kinasi atau Teh Kirani aja?
Daripada di sini sendirian. Kan ada kita.
Maksudnya ada.
Keluarganya, ada anaknya.
Kalau Bapak tinggal di Jakarta, kita ke mana? Kerja sama siapa?
Bisa-bisa kita malah nggak dapat kerja.
Ngobrolnya boleh diterusin?
Itu bukannya kopi buat saya.
Kirain Akang udah pulang.
Yang gimana?
Kenapa belinya yang kayak gini, Neng?
Nggak beli yang biasa-biasa aja gitu, yang wajar-wajar aja, Neng.
Ini celana gaul, mah.
Siapa tuh?
Neng baru beli.
Emak mau dibeliin yang gini.
Telapak tangan saya terlalu kotor untuk berjabat tangan dengan Kang Komar.
Mempererat tali persaudaraan kita.
Kita bukan saudara.
Saya lupa kalau tali persaudaraan kita sudah diputuskan.
Kang Mus yang sekarang sudah naik tahta.
Dan Kang Komar.
Saya nggak mau jawab.
Takut Kang Komar tersinggung.
Kamu belum laporan.
Berapa ukuran TV yang paling gede?
Yang tadi ada di toko ukurannya 80 inci.
Berapa tadi ya?
Maaf kalau pertanyaan saya bikin Kang Komar marah.
Lebih baik kamu sekarang pergi sebelum saya emosi.
Terus kamu saya injek-injek.
Saya datang baik-baik.
Kenapa Kang Komar begitu?
Gak ramah sama saya.
Ramah sama kamu.
Kamu gak usah senyum sama dia.
Maaf.
Saya nggak tahu kalau Kang Komar bakal nggak suka saya datang ke sini.
Saya cuma mau nengok aja.
Memastikan bahwa Kang Komar sehat walafiat.
Sejahtera, sandang dan pangan.
Kebagian rejeki dari Kang Mus yang pasti mulai sekarang.
Sudah nggak perlu lagi setor ke atas.
Karena Kang Bahar sudah pensiun.
Salam buat Kang Mus.
Dari bekas anak buahnya yang sudah dia buang ke tempat sampah.